Menjadi salah satu pusat perayaan tahun baru, Taman Mini akan buka selama 24 jam pada tanggal 30.
Desember. Harga tiket yang biasanya dijual Rp25.000 naik menjadi Rp50.000 per orang. Tiket
Pun hanya bisa dibeli secara online. Untuk mencegah kepadatan, pengelola akan membagi zona kegiatan.
Menjadi lima titik. Setelah itu, acara puncak pada malam pergantian tahun baru 2023 di TMII nantinya.
Akan ditutup dengan pesta kembang api yang dipusatkan di panggung budaya Archipelago.
Mendukung kegiatan ini, PT Transjakarta akan menambahkan jam operasional hingga pukul
Dini hari dan menambah jumlah armada. Untuk rute Taman Mini yang sebelumnya ada 15 bus ditambahkan.
Armada sehingga tersedia.
Bus Transjakarta yang akan beroperasi di rute ini pada malam tahun baru. Sementara untuk arus
Balik usai perayaan disediakan 4 bus Transjakarta yang ditempatkan di halte Taman Mini.
Dan jika penuh, bus di halte Pinang Ranti akan dikerahkan. Meski tak menjadi pusat perayaan.
Tahun baru, wilayah Ancol masih menjadi tempat unggulan warga Jakarta merayakan pergantian.
Tahun. Sebagai antisipasi dampak cuaca ekstrim, pengelola Ancol menyebut telah
Menyiagakan petugas di 8 pos untuk mengawasi pengunjung yang bermain di sekitar pantai. Jumlah
Petugas keamanan dan lifeguard juga turut ditambah. Pengelola Ancol sendiri tak segan.
Menutup kawasan pantai bila cuaca buruk menerjang ikon wisata bahari di Jakarta ini. Tim Liputan CNN.